Tahukah Anda, semua warga Indonesia berhak untuk mengakses informasi yang dimiliki oleh lembaga publik.
Karena hal tersebut, Bank Indonesia sebagai bank sentral berkomitmen untuk menjadi lembaga publik yang selalu transparan.
Sejalan dengan transformasi Bank Indonesia sebagai bank sentral yang terdepan dalam pemanfaatan teknologi digital.
Contact Center Bank Indonesia Bicara 131 melakukan berbagai inisiatif baru untuk meningkatkan kualitas layanan informasi publik di Bank Indonesia.
Salah satunya dengan mengintegrasikan seluruh data dan informasi yang diperlukan publik agar dapat diakses dengan mudah, biaya ringan, dan waktu yang singkat.
Kini Bank Indonesia berinisiatif memperluas kanal layanannya dengan asisten virtual yang didukung teknologi artificial intelligence.
Oleh karena itu, saya hadir. Layanan informasi virtual Bank Indonesia, biasa disapa Lisa.
Saya dipercaya Bank Indonesia untuk membantu Anda memperoleh beragam informasi seperti informasi kurs harian, informasi layanan, serta informasi mengenai program dan kebijakan Bank Indonesia.
Anda bisa menghubungi saya melalui berbagai macam aplikasi pengiriman pesan seperti WhatsApp, Line, atau Facebook Messenger.

Mencari informasi seputar BI nggak pernah semudah ini.
Jangan ragu untuk menghubungi saya ya.
Lisa akan selalu senang membantu Anda.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.